Dalam rangka mewujudkan ketahanan pangan di Indonesia.
Bulog meluncurkan Besita, beras singkong petani.
Di Kafe Jenderal Kopi Nusantara Buas.
Di Kota Bandung, Jawa Barat, Selasa sore.
Acara peluncuran beras dari olahan singkong produksi petani Indonesia ini.
Ditandai dengan penandatanganan kerjasama.
Antara Perum Bulog, Masyarakat Singkong Indonesia.
Dan Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi atau BPPT.
Dan disaksikan langsung oleh Direktur Utama Bulog Budi Waseso.
Peluncuran Besita juga merupakan upaya Bulog.
Dalam melakukan diversifikasi pangan nasional.
Yang selama ini selalu bergantung pada beras.
Dengan kehadiran Besita, maka ketahanan pangan Indonesia bisa bertambah kuat.
Sehingga pangan kita akan kuat.
Kita tidak hanya ketergantungan dengan beras.
Ya tadi ada yang tanya sama saya.
Perlu import nggak, Pak, beras? Enggak.
Karena kita melebihi gitu sebenarnya.
Kalau kita bicara padi seandainya ada hama.
Kita masih punya jagung, kita masih punya singkong.
Kita masih punya sagu.
Sagu itu tidak ada hamanya.
Nah, itu menjadi kekuatan.
Itulah yang dia satu perwujudan.
Kalau kita kelola menjadi ketahanan pangan Indonesia.
Produksi Besita telah dikembangkan BPPT sejak tahun 2015.
Hasil penelitian BPPT menunjukkan.
Jika beras dari olahan singkong ini rendah lemak dan kaya akan serat.
Selain itu, Besita tidak menggunakan bahan pengawet atau perasa.
Proses produksi Besita menggunakan mesin yang mengolah tepung singkong menjadi bulir beras.
Kemudian setelah itu ada proses yang namanya proses ekstrusi.
Jadi memodifikasi tepung tadi dengan menggunakan tekanan dan suhu.
Jadi di situ diproses, kemudian setelah itu dicetak di.
Jadi alat extruder itu bisa menghasilkan bulir-bulir beras, bentuknya seperti beras.
Pemilihan singkong menjadi salah satu upaya kekuatan pangan.
Adalah karena Indonesia memiliki potensi produksi singkong yang tinggi.
Sekarang tadi sudah dijelaskan 20 juta ton per tahun.
Saya kira kita akan bisa memproduksi sampai 2 kali lipatnya karena lahan kita luas.
Kita masih punya kesempatan untuk memproduksi lebih daripada itu.
Dalam acara peluncuran Besita itu juga,
Dirut Bulog Budi Waseso mendukung kemajuan industri kopi Indonesia.
Dengan memperkenalkan berbagai macam jenis kopi asli dari berbagai daerah di Indonesia.
Wilam Nasution, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.